Nah, lalu terjadi kemarin ada pembobolan, apa ada modus skimming lagi, sedangkan nasabahnya bilang sudah pakai kartu chip. Masih terjadi kemarin?